Udah malam banget ini.
Bella sama April pada ke mana ya?
Susulin aja deh.
Ke rumahnya Bu Ranti nih.
Jangan-jangan nyangkut di rumahnya Bu Ranti.
Ini teh ada apa, hei?
Manusia kepalanya burung.
Hai manusia, beraninya kau membakar buku milik tuanku, kitab kuno yang agung. Ah.
Asal kau tahu, kami adalah penjaganya dan kau sudah lancang.
Kau akan mendapat balasannya. Anak-anakmu akan menjadi tumbalnya.
Karitus ya, Karitus, Aduh, sakit. Perasaan aku gak enak nih.
Suara burung itu apa sih, Kak?
Serem banget. Aku tuh merinding. Perasaan aku nggak enak.
Iya, suaranya banyak banget.
Kayak burung berkoak-koak deh.
Serem banget, Kak. Kak. Banyak banget burungnya, Kak.
Kalian akan menerima akibat.

Aduh, di mana ya?
Bukan suaranya Ali.
Mereka. Aku takut. Sama, Pril. Aku juga takut, tapi kasihan mereka. Yuk.
Tapi aku udah gak kuat.
Kok malah ngejar kita?
Ada hantu manusia kepala burung.
Oke.
Sama April pada ke
Susulin aja deh ke rumahnya Bu Ranti nih.
Jangan-jangan nyangkut di rumahnya Bu Ranti.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Eh, ini teh ada apa?
Hei, ada apa ini teh anak-anak?
Kayak ada apa ini teh?
Aduh, kayak dikejar hantu.
Di situ beneran ada hantu ya.
Hantu kayak apa sih?
Hantunya lebih serem daripada setan.
Setan. Iya, hantunya berkepala burung. Kiki.
Hantu berkepala burung mana?
Di sebelah mana?
Kemarin hantu berkepala kuda.
Sekarang berkepala burung.
Coba mana hantu berkepala ikan peda?
Nah, badannya manusia.
Makhluk apa itu ya?
Bella juga nggak tahu ya.
Pokoknya makhluk itu serem banget.
Lagian kalian kok bisa dikejar sih sama makhluk kayak gitu?
Jadi gini ya ceritanya.
Dia ngejar Ali sama Rafa.
Semoga aja anak-anak itu gak ketangkep ya.
Di mana dua anak laki-laki itu?
Di mana kalian sembunyikan?
Yang dimaksud itu Ali sama Rafa.
Semoga Ali dan Rafa baik-baik aja.
Kasian kalau Aldi sama Rafa ketangkep.
Kamar, masuk kamar.
Kak, kenapa?
Kita dikejar-kejar sama manusia kepala burung itu.
Kakak juga nggak tahu, Rafa.
Emangnya kita salah apa sih sama dia?
Semoga dia udah gak ngejar kita lagi, Kak.
Makanya kita harus cepet pulang.
Udah, lanjut aja. Assalamualaikum, Pak RT. Assalamualaikum, Kak Bella. Pak RT. Kak Bella. Pak.
Di mana mereka? Di mana kalian sembunyikan? Ya mana saya tahu, di hidung kali. Mami, Mami.
Jangan bercanda deh. Hei, gimana Mami itu nggak bercanda, Zara? Habis dia ujuk-ujuk langsung nanya nih orang. Heh, kalau